Jembatan kaca di obyek wisata Degeong, Hutan Pinus Limpakuwus, Banyumas, Jawa Tengah pecah.
Saat belasan wisatawan tengah bersuah foto di atasnya.
Ada dua wisatawan yang jatuh, seorang meninggal dunia dan seorang lagi luka serius.
Jembatan kaca di objek wisata The Geong Hutan Pinus Limpakuwus, Banyumas, Jawa Tengah pecah pada Rabu pagi.
Akibatnya dua orang wisatawan terjatuh dari atas jembatan kaca setinggi kurang lebih 15 meter.
Sementara dua wisatawan lainnya terjebak di atas jembatan yang pecah. Ngapain sih, Pak, di situ? Di tengah-tengah foto-foto. Lagi foto, ya. Biasa empat orang foto kayaknya. Ya, itu jatuh. Oh. Loh, biasanya kan dibatasi nggak sih, Pak? Kalau mau foto gitu? Ya, itu kurang tahu petugasnya. Oh. Ini ada petugasnya ini, Pak. Oh, iya. Tapi kelihatannya.
Petugas berusaha mengevakuasi wisatawan yang terjebak di atas jembatan.
Keduanya berhasil diselamatkan.
Sementara dua orang wisatawan yang jatuh langsung dilarikan ke RSUD Margono Soekarjo Purwokerto.
Seorang meninggal dunia dan seorang lagi menderita luka serius.
Dari informasi yang kami kumpulkan bahwa ini adalah wisatawan dari Cilacap.
Di mana jumlah seluruhnya ada 11 orang dan kemudian tadi sekitar pukul 10.
Dan kemudian ada 4 orang yang jatuh.
Dua itu pada saat kacanya pecah itu sempat berpegangan di kayu-kayu.
Ataupun di pengaman yang ada di jembatan kaca tersebut.
Kemudian dua lagi kaca pecah kemudian jatuh ke bawah.
Dari dua ini dilakukan pertolongan.
Satu atas nama F itu luka ringan.
Yang satu lagi, di setahun yang satu lagi.
Inisial A ini dinyatakan oleh dokter meninggal dunia.
Polisi masih menyelidiki penyebab pecahnya jembatan kaca.
Di obyek wisata The Geong Hutan Pinus Limpakuwus ini.
Jembatan kaca tersebut tebalnya 1 cm dengan lebar 1,5 meter.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.